Jangan kau ambil mustika ularku, Mahesa.
Dengan mustika ini yang ada di tangan.
Aku bisa mengendalikanmu.
Mulai sekarang, kau dan prajurit-prajurit.
Berada di dalam kekuasaan.
Kamu benar-benar terkutuk, Mahesa.
Kau benar-benar manusia yang tidak tahu diuntung.
Aku butuh tenaga murnimu.
Bukankah kau tidak ingin aku mati?
Ugh.
Hah!

Tenaga dalam.
Santang dari tubuh.
dia akan menyelekmu
Mahesa.

Kamu jangan.
Sir.
Aku tidak akan membunuhmu.
Aku masih membutuhkan tenaga dalam.
Jangan panggil aku guru.
Kau benar-benar murid yang durhaka.
Terima kasih hawa murnimu.
Jangan kau ambil mustika ular.
Dengan mustika ini yang ada di tangan.
Aku bisa mengendalikanmu.
Berada di dalam kekuasaan.
Kamu benar-benar terkutuk, Mahesa.
Apa yang kamu lakukan terhadap Gusti Ratu?
Kalian berada di dalam kekuasaan.
Sampai dia sembuh.
Karena aku masih membutuhkan tenaga dalam.
Cing cangkeling manuk cineng cinetek los kang.
Ratu? Apa Nyai?
Saya siapkan minumannya.
Sebentar, Nyai Ratu.
Aku harus segera sisipkan racun ini.
Jangan sampai Omas tahu.
Nyai Ratu, apa perlu saya antar ke kamar?
Tidak perlu. Biar Iteng saja yang mengantarkan.
Sebaiknya kamu segera antarkan minuman ini kepada Nimas Rara Santang.
Baik, Nyai Ratu.
Ternyata tidak sesulit yang aku bayangkan.
Sebentar lagi Rara Santang akan meregang nyawa.
Dan rahasia itu akan terpendam selama-lamanya.
Sudah siang seperti ini.
Tapi kenapa Ayahanda Prabu belum juga selesai semedi?
Aku harus bertemu Ayahanda Prabu.
Aku harus segera membebaskan guruku dari dalam penjara.
Maaf atuh, Bibi telat mengantarnya.
Tadi. Euleuh euleuh, ini hari Kemisnya.
Iya, Bi. Makanya Rara puasa.
Bibi atuh yang minta maaf, kan Bibi yang salah.
Ya udah, minumannya Bibi taruh dapur lagi.
Ya, Gusti Ratu.
Itu teh dari tadi pagi teh.
Sekarang kamu ambilkan minuman untukku.
Iya, Gusti Ratu.
Oh, Mas, kenapa lupa?
Nih Mas kan sering puasa Senin Kemis.
Kenapa disediain minuman?
Mana teh ka mana si Gembrot?
Urang arek ka ditu.
Urang rek ka ditu.
Dasar gembrot.
Tapi nah ieu teh minuman aya dua.
subtitel ini dihakimi oleh
Kakek kenapa, kek?
Kakek kehabisan tenaga.
Karena dari pagi kakek belum makan.
Sebaiknya kakek istirahat.
Aku punya sedikit makanan buat kakek.
Kalau kakek boleh tahu.
Kamu mau ke mana, Nak?
Apa yang dicari oleh pemuda itu di Pajajaran?
Apakah ada yang salah dengan firasatku?
Kenapa pemuda yang memiliki aura hitam itu?
Memiliki sifat yang begitu pengasih.
Sampai jumpa.